Ketemu Riri lagi.
Ngapain sih dia masih ketemu Riri terus?
Lagian Andi itu kan masih lemah.
Kalau ada apa-apa gimana?
Enggak, Ma. Mama tenang aja.
Lagian kan Adi ketemu sama Ririnya itu di taman komplek, Ma.
Di taman kompleks.
Mama harus nyusulin dia kalau gitu.
Berani-beraninya kamu masih datang ke sini lagi untuk nemuin Andi.
Dasar. Selama ini aku sama Riri itu pacaran.
Dan aku emang berniat untuk menikahi dia.
Kalau selama ini Andi pacaran sama Riri.
Kenapa dia di Amerika?
Riri selalu bersama Haris.
Kalau misalnya ada masalah, boleh loh cerita ke Tanti.
Ternyata bapaknya Riri itu.
Orang yang menabrak suami.
Aku masih ingat sekali.
Gimana dia pergi begitu aja?
Tanpa rasa bersalah sedikit pun.
Aku pengen cerita satu hal sama.
Jadi sebelum mama meninggal.
Mama pernah cerita.
Mama disuruh bosnya untuk menolong tante.
Karena bos mama merasa bersalah.
Telah menabrak suami tante.
Ya, bos mama merasa bersalah dan dia ingin menebus kesalahannya.
Kamu pasti ngarang cerita.
Supaya tante mau maafin orang yang nabrak suami tante.
Mama adalah karyawan kepercayaan Pak Arya.
Dan mama disuruh untuk merahasiakan semua ini.
Supaya tante nggak tahu.
Dan sampai sekarang.
Pak Arya selalu merasa bersalah dan gak bisa memaafkan dirinya sendiri.
Maka dari itu,
Pak Arya selalu membantu tante sampai Haris mapan.
Dan bisa menopang keluarga ini.
Nanti tinggalin tante.
Tante pengen sendiri.
Gak pengen diganggu.
Aku baru cerita sekarang.
Aku juga baru tahu kalau Pak Arya itu adalah ayahnya Riri.
Dan saat dulu mama kerja.
Aku juga belum pernah ketemu sama Pak Arya sama sekali.

Supaya gue dapet restu dari mama.
Untuk hubungan gue sama Riri.
Mungkin umur gue udah gak panjang lagi.
Dan gue punya keinginan.
Mungkin ini keinginan gue yang terakhir.
aku mau menikah sama riri mas
Menikah sama Riri, Mas.
Bukan cuma lo yang mencintai Riri, Di.
Gue juga sangat mencintai Riri.
Tapi seperti biasa.
Gue harus mengalah buat lo.
Bahkan Riri memilih ngelindungin lu, Di.
Daripada memperjuangkan cinta kami.
Lu mau ke mana lu?
Aku pergi sebentar ya.
Gue mau ketemu sama Riri.
Gak jauh kok, Mas, cuma di taman komplek aja.
Ri. Andi.
aku mau ke tempatnya
Maaf ya.
Kamu gak perlu minta maaf.
Ini bukan salah kamu.
Sepertinya kita emang udah gak bisa bersatu lagi.
Aku udah bujuk mama aku.
Tapi tetap aja nggak bisa.
Aku sudah banyak bersalah sama Andi.
Dan ingin membahagiakan dia.
Tapi kalau Tante Iren gak mengizinkan untuk menikah.
Gimana caranya aku membahagiakan dia di sisa hidupnya?
aku mau ke tempatnya
aku mau ke tempatnya
Aku.
aku mau ke tempatnya
aku mau ke tempatnya
aku mau ke tempatnya
Kalau di dunia ini kita nggak bisa bersatu.
Kita akan bersatu di akhirat kelak.
Dengan keadaan kayak gini.
Dengan kondisi aku seperti ini sekarang.
Masih nangis terus.
Kasian juga Tante Iren.
Aku panggil Haris aja deh.
Haris sama Andi ke mana ya?
Andi lagi pergi, mah.
Ketemu sama Riri.
Ketemu Riri lagi.
Ngapain sih dia masih ketemu Riri terus?
Lagian Andi itu kan masih lemah.
Mama tenang aja.
Lagian kan Adi ketemu sama Ririnya itu di taman komplek, Ma.
Dan gak lama kok.
Di taman kompleks.
Berani-beraninya kamu masih datang ke sini lagi untuk nemuin Andi.
Dasar perempuan pembawa masalah.
Bukan cuma bapak kamu yang bawa masalah buat keluarga kita.
Aku gak sudi punya menantu kayak kamu.
tapi riri kan gak salah
Gak salah.
Itu bukan orang baik-baik, Andi.
Dia jahat sama kayak bapaknya.
Mudah-mudahan Tante Iren tidak kelepasan bicara mengenai kehamilanku.
Mama nggak bisa sama-samain Riri sama papanya.
Itu nggak adil untuk Riri.
Kamu sadar gak sih?
Kamu lihat nggak?
Gara-gara dia, kamu jadi berani untuk bantah Mama.
Dia itu bawa pengaruh yang jelek buat kamu, Andi.
Kita pulang sekarang.
Mama bisa ngelarang aku untuk nikah sama Riri.
Tapi Mama gak bisa ngelarang aku untuk ketemu sama Riri.
Lebih baik aku mati mah daripada aku nggak bisa ketemu Riri lagi.
Ayo kita ke rumah sakit ya.
Aku gak mau ke rumah sakit, Ma.
Tante, kita bawa Andi ke rumah aja.
Biar dia istirahat dan minum obat.
Kita bawa Andi ke rumah aja.